Kita ke informasi selanjutnya, ini ada yang menarik di mana pernahkah Anda mencoba umi budo alias ini namanya anggur laut.
Saya baru dengar pertama kali ini anggur laut.
Umi Budo berarti kok mirip Jepang-Jepang gitu ya namanya?
Benar sekali, Jepang. Tapi saya ini baru tahu, baru baca dan juga baru mengetahuinya.
Di mana di Jepang ini, tepatnya di Pulau Okinawa, Umibudo dikenal sebagai kaviar hijau karena amat mahal.
Tapi tidak harus jauh-jauh ke Jepang karena ternyata ini di Bali sudah ada budidayanya.
Dan bisa mencicipi langsung kesegaran dan juga rasanya yang sangat khas.
Berarti tidak perlu jauh-jauh ke Jepang, sudah ada di Bali.
Nah, ini koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan akan mengajak Anda jalan-jalan ke Bali untuk mencicipi Umibudo.
Sebagai wilayah kepulauan, tak heran bila masakan berbahan dasar laut banyak ditemui di Bali.
Salah satu yang cukup terkenal adalah rujak bulung.
Rujak bulung bahkan menjadi salah satu ikon kuliner Bali yang banyak dicari wisatawan.
Rujak bulung dibuat dari rumput laut segar, kuah pindang ikan, lengkuas, terasi, dan cabai rawit.
Sensasi gurihnya kuah pindang, kenyalnya rumput laut, dan pedasnya cabai rawit membuat masakan ini memiliki rasa yang jauh berbeda dibandingkan rujak buah.
Orang lebih memilih makan bulung yang agak pedas ini saat cuacanya sangat panas.
Jadi kadang-kadang malah mereka sebelum pergi ke pantai, berjemur, menikmati panas, mereka makan rujak mulung.
Tidak ada yang tahu pasti kapan rujak bulung tercipta.
Namun makanan ini hadir di sekitar wilayah pesisir Bali guna memenuhi kebutuhan serat masyarakat sekitar yang berekonomi rendah.
Kalau rujak bulung sendiri kan sebenarnya adalah panganan.
Makanan lokal yang sebenarnya muncul karena ketidakmampuan dan kemiskinan masyarakat daerah Serangan.
Mereka memiliki daerah yang sangat tandus dan tidak bisa menanam beragam macam sayur-sayuran dan buah-buahan.
Jadi apa yang mereka lakukan untuk bisa memenuhi kebutuhan protein dan seratnya adalah dengan memanfaatkan sumber daya lokal, yaitu rumput laut.
Memang beragam jenis rumput laut bisa dipakai di rujak bulung ini.
Namun saya akan mengajak Anda untuk melihat sebuah pembudidayaan rumput laut yang cukup baru dikembangkan di Pulau Bali ini.
Namanya anggur laut atau sea grape.
Saya akan mengajak Anda ke sana melihat bagaimana pembudidayaan anggur laut yang ada di wilayah Singaraja.
Tapi sebelumnya saya mau habisin dulu rujak bulung yang ada di depan saya ini.
Wilayah pesisir pantai Singaraja, Bali menjadi wilayah yang dipilih Kadek Lila untuk membudidayakan anggur laut.
Bagi masyarakat Bali, anggur laut dikenal dengan nama bulung boni.
Secara luas, tumbuhan bernama ilmiah Caulerpa sp ini dinamakan lawi-lawi.
Penghasil terbesar anggur laut di dunia adalah Okinawa, Jepang yang biasa menyebutnya sebagai Umibudo.
Di Jepang, umibudo merupakan makanan mewah yang amat mahal.
Tak heran dicap juga sebagai kaviar hijau.
Umi Budo hanya bisa dipanen di saat musim panas dan jumlahnya cukup terbatas.
Harganya mencapai Rp700.000 per 1 kilogram anggur laut segar.
Di sini, anggur laut dikembangkan dengan sistem tambak agar mudah mengontrol pemberian pupuk, sinar matahari, dan kualitas airnya.
Anggur laut dipanen setelah kurang lebih 30 hari, tergantung intensitas cahaya matahari.
Batang yang sudah mencapai 7 cm dipilih untuk dipasarkan, sementara sisa batang lainnya dijadikan media induk untuk penanaman berikutnya.
Anggur laut yang sudah dipilih kemudian disterilisasi dengan sistem ozon.
Hasilnya pun bisa langsung dimakan setelah sehari semalam diendapkan.
Berarti boleh dicoba sekarang?
saya milih paling besar mas
Biar lebih dipercaya saya juga makan.
Base-nya menunjukkan di mana dia hidup.
Kalau rasanya seperti ini kan asin memang.
Kalau bisa dengar ada ini ya, bunyi meletus-meletus.
Ya, ada sensasi ini yang mahal sebenarnya, sensasi peletus-peletus ini.
Sensasi meledak-ledak di mulut itu yang mahal.
Kalau rasa dia menggambarkan di mana dia.
Bukan, karena dia di laut.
Asin memang asin.
Dan kalau memang airnya bagus, itu terasanya segar di mulut.
Nggak amis ya, tapi emang rasa Nggak.
Asin. Amisnya memang ada karena memang ada sensasi.
Saya makan anggur laut ini kayak makan, kalau kita makan sushi nih, Mas.
Ini kayak makan telur salmon yang ada.
Ya, Kopi Nata Sushi ini ya.
Karena rasa dan teksturnya yang khas, anggur laut paling cocok apabila dijadikan appetizer.
Seperti rujak ataupun salad yang cantik ini.
Karena apabila dimasak ataupun bersinggungan dengan air hangat, dikhawatirkan bisa mengurangi khasiatnya.
Karena mengkonsumsi anggur laut dipercaya bisa membuat kita semakin awet muda.
Ruli Kurniawan, Lovina, Bali.